Mbak Mirna, ini kembang-kembangnya udah mulai numbuh deh yang baru kemarin kita beli. Bagus ya. Iya, cuma.
Kayak masih hijau-hijau gitu. Iya. Mbak Kiki, Mbak Mirna, ada yang bisa saya bantuin nggak?
Kebetulan nggak ada, Mbak. Iya, nggak usah. Biarin kita aja, nggak apa-apa. Ini kan kerjaan kita. Kalau
Semuanya Mbak yang ngerjain, kita ngerjain apa dong? Kita Oke, mungkin bisa. Ayo, ikutan makan ya sekalian.
Kita makan di dapur aja kayak biasanya.
Kenapa semua ngeliatin aku kayak gini sih? Ada yang salah ya?
Ingat ya, di sini jangan pernah ada yang duduk. Ini kursinya Andin. Mungkin kalau mau duduk bisa cari.
Kursi yang lainnya. Saya minta maaf sebelumnya. Ini kursi istri saya.
Saya nggak mau ditempati sama orang.
Maaf ya. Maaf. Gak apa-apa.
keila disitu sayang
Mungkin Kayla bisa duduk.
Nanti saya panggil kalian kalau kami butuh sesuatu.
Ini benar nggak ikut makan sekalian?
Enggak usah Mas Al, Bu, kita ke dapur aja sekarang.
Saya yang nyuruh loh ini.
Apa tadi kita dari pasar barangnya juga masih berantakan.
Terima kasih ya.
saya duluan ya

Ya mbak, cari siapa?
Saya lagi cari kerja, kali aja Bapak butuh asisten rumah tangga.
Oh, maaf Mbak, ART saya sudah banyak.
Ya nggak apa-apa. Makasih ya, Pak.
Kita cari kerja di tempat lain lagi.
Kita tetap harus semangat.
Kita lanjut cari kerja.
Nanti kalau semuanya udah selesai makan.
Bantuin mama beres-beres.
Iya. Mbak, nggak usah, nggak apa-apa, biar Kiki aja.
Soalnya tadi kan udah masak.
Terus kita kalau nggak ngelakuin tugas kita nanti.
Jangan, gak usah, biar kita aja yang beresin.
Udah gak usah.
Ya masa semuanya pada kerja terus sayanya diem aja, Al.
Ya kan memang.
Kamu tamu di sini.
Harus kerja.
Gak, biarin mereka aja.
Nia terlihat sangat sopan.
She seems very nice.
Baik di depan orang.
Tapi apakah ini memang karakter dia sebenarnya?
Atau ada yang dia sembunyikan?
Katanya mau ikutan cari Rena, jam berapa mau pergi?
Aku hari ini di rumah aja.
Loh, kenapa? Bukannya katanya mau bantuin Al.
Pasti Al udah mengerahkan.
Banyak orang untuk nyari Rena.
Tadi papa juga udah bilang.
Papa hari ini nggak ikut.
Papa mana bisa ninggalin mama dalam keadaan seperti ini, Ma.
Kamu sekarang gimana?
Kondisi kamu sekarang apa yang kamu rasain?
Sekarang kan kalian bisa lihat, papa bisa lihat kan mama baik-baik aja.
Kenapa mesti nanya kayak gitu deh, Papa suka aneh.
Ini memang udah waktunya kan.
Kita jadwalkan untuk check up ke dokter lagi.
Ngobrol sama dokter gimana kondisi kamu setelah transplantasi hati.
Gimana maksudnya, perkembangannya gimana?
Apa diterima dengan baik sama badan kamu atau enggak.
Nggak tega kalau ngeliat mama pura-pura sehat kayak begini.
Padahal papa udah tahu, mah.
Mama selalu bilang baik-baik aja.
Tapi aku tahu.
Kamu menyembunyikan sesuatu, Ma.
Enggak.
Mama gak kepengen ke dokter, ngapain sih udah check up check up.
Nanti kita check up kalau memang ada yang dirasa sama aku.
Ini kan cuma check up aja, Ma.
Cuma ketemu sebentar, ngobrol sama dokter.
Enggak, Pa, udah gak usah ya.
Udah dong, papa ngomongnya check up terus ke dokter.
Kok gini sih?
Papa lihat sendiri deh, Pa.
Hai guys, good morning, selamat pagi semuanya.
Kita pagi ini kedatangan tamu nih.
Yang menyangkut berita anak hilang.
Wah, nggak bener nih.
Apa sih, lihat dulu.
Dan sekarang yang kena musibah bukan keluarga sembarangan, guys. Ganteng juga pasti nggak sabar.
Melainkan keluarga Alfahri.
Dan si anak hilang adalah Rena.
Dan sebelumnya Askara.
Kalian tahu kan kalau Aldebaran Alfari mengumumkan.
Kalau dia akan memberikan imbalan 10 miliar rupiah.
Bagi siapa
Pun yang menemukan Rena dan Askara.
Ya udah, kita ngobrol langsung aja dengan beliau.
Dia adalah bapaknya Rena yang sebenarnya, Pak Nino.
Selamat pagi, Pak Nino.
Bagaimana kabar Bapak hari ini?
Ya, saya turut sedih ya, Pak, ya.
Karena putri Bapak belum diketemukan.
Tapi jujur saya kaget banget, Pak.
Sebelumnya saya mau memastikan.
Bapak beneran ayah kandungnya Rena?
Saya ayah kandung dari Rena.
Makanya saya datang ke sini mau minta tolong.
Semuanya untuk bantu mencari Rena.
Bisa tolong diceritakan, Pak?
Bagaimana Rena bisa jadi putri Alfahri?
Ya, jadi saya pernah menikah dengan Andin.
Kemudian Rena hadir.
Karena satu dan lain hal, pernikahan itu tidak bertahan lama.
Setelah kita bercerai, Andin kemudian menikah dengan Aldebaran Alfahri.
Dan mereka juga punya anak, Askara.
Oh gitu ya, Pak.
Iya, dan memang Rena berada bersama Andin.
Karena memang hak asuhnya pada saat itu ada sama Andin.
Tapi dengan musibah kemarin.
Dan Andin meninggal.
Rena jadi sangat terpukul.
Terlepas dari segala persoalan yang terjadi.
Aldebaran harusnya tetap mengawasi Rena.
Tapi entah apa yang terjadi.
Pengawasan itu terkesan lalai.
Dan Rena menghilang dan sampai saat ini tidak bisa ditemukan.
Untuk itu sekali lagi saya minta tolong kepada semuanya untuk membantu mencari Rena.
Dan saya sangat berharap.
Rena segera ditemukan dalam kondisi yang baik baik saja.
Dan insya Allah saya sebagai ayah kandungnya.
Saya akan merawat Rena.
Ntar kita lihat komen-komenannya.
Kok Nino nekat banget sih, Pak, kayak gini?
Apa efeknya si Lovegram ini?
Ya semua orang akan lihat.
Dan mereka akan tahu.
Papa tadi lihat nggak?
Komen-komennya ngehujat Al semua.
Astagfirullahaladzim, ini maksudnya apa sih Nino?
Kenapa sih nyari sensasi banget?
Mudah-mudahan Alnya gak kepancing emosi ya.
Iya, dia bapaknya Rena, iya.
Tapi lihat kondisinya dong, lihat situasinya dong.
Semua orang lagi sibuk nyari Rena, nyari Askara.
Kok dia bisa-bisanya gitu?
Meminta hak asuh di saat begini lagi.
Kan emang suka kayak gini nih orang-orang nih. Ih, ini.
Ini harus kita balas.
Lu balas, balas, balas, balas juga. Balas. Iya, pakai HP Kiki ya. Lu dulu, lu dulu, lu dulu, lu dulu. Oke, bentar. Itu lovagramnya. Nah, nih. Nah, emang kadang tuh kita tuh harus merespon ya.
Karena tidak bisa nih dibiarin. Ini makin semena-mena nanti. Harus sekali-sekali mereka.
Tahu yang keadaan sebenarnya tuh kayak gimana. Kita komenin ya. Nih, ibu-ibu, bapak-bapak yang
Ada di luar sana semuanya ya, kalau tidak tahu jalan alur ceritanya di keluarga kami.
Janganlah komen berasumsi yang enggak-enggak. Ya, udah. Tanda senyum ya, kita tuh meskipun marah.
Kita harus tetap senyum, ya kan? Nanti kalau kita marah ketemu marah, yang ada makin Bludak. Ya, benar. Nah, kita
Ayo sekarang gantian Mbak Mirna. Nah. Meskipun Rena itu bukan anak kandungnya bos saya.
Tapi kasih sayang mereka udah kayak anak kandung. Kalau gue kasih emot itu ya, yang gitu ya. Ya.
Masih pagi kalian udah rame ngeliatin handphone lagi, ada apa sih? Oh ini, Bu.
Bos. Padahal kan bukan begitu kenyataannya. Orang saya ada di sono, kan hilangnya bukan gara-gara Pak Bos. Pak Bos aja kagak tahu, ya kan, Bu? Masa nyalah-nyalahin Pak
Terus komen-komennya kan jadinya malah kayak ngebelain Pak Nino, Bu.
Kita emosi.
Bawaan. Bu, ini.
Mendingan bantuin nyari anak-anak daripada komen-komen begitu kan?
Daripada dia live live kayak begini, nggak penting kan?
Ya nggak sih, Bu?
Malah ditinggal pergi kita.
Kita bagian mantau ini.
Ibu biarin langsung ke orangnya kita ke ininya nah.
Kamu udah liat lovegram?
Udah cek, coba cek.
Biarin aja, Ma.
Dia bukannya bantu cari Rena, tapi dia malah bikin konten seperti itu.
Mama gak suka.
Apa pun yang dilakukan Nino sebenarnya aku nggak peduli sih.
Mau di sana isinya mungkin ujung-ujungnya menjelekan.
Mengarahkan pemikiran publik tentang aku sebagai orang tua yang buruk.
Aku nggak peduli di sana.
Mau aku dibenci sama semua orang, aku gak peduli.
Aku peduli cuma satu, Rena, Askara balik lagi ke sini sama kita.
Udah itu aja, Ma.
Dan kita juga nggak tahu apa yang mungkin yang dilakukan sama Nino ini bisa menemukan Rena.
Ya kan bagus juga.
Tapi mama gak suka aja caranya seperti itu.
Bukannya mama nggak setuju dia bikin konten untuk mencari Rena.
Tapi untungnya kamu gak terlalu peduli.
Mama takut ini mempengaruhi kamu sih.
Ya, yang terpenting sekarang aku tetap fokus buat cari Rena, buat cari Askara.
Ya, mudah-mudahan dengan caraku kemarin bisa jadi lebih cepat.
Tapi mama takut deh kalau misalnya Nino.
Sampai.
Sampai menemukan Rena terlebih dahulu, apakah dia akan membuat itu menjadi alibi untuk mengambil Rena kembali?
Kalau aku begini loh, Ma.
Mau siapa pun yang menemukan lebih dulu, itu nggak masalah.
Yang penting anaknya ketemu.
Masalah nanti dia maju pakai cara itu atau kayak gimana pun, ya pastinya aku nggak akan tinggal diam.
Dan Rena sendiri juga pasti kalau ditanya bakal mau tinggal sama Nino.
Berulang kali dia ngomong sama aku gak bakal mau.
Syukurlah kalau misalnya kamu memang benar-benar kuat dan you know what to do.
Itu aja sih yang terpenting buat mama.
Ya cuman males aja nanggapin masalah-masalah kayak gini.
Gak penting aja.

Apa yang sebenarnya sedang terjadi dengan
Siapa yang telepon? Coba.
siapa yang telfon
siapa yang telfon
ya bentar ya
coba angkat dulu
Coba cek. Ya.
Dengan Bapak Aldebaran.
Ya, saya sendiri.
Ini mengenai putri Bapak, Reina.
Saya tahu di mana dia berada, Pak.

Dan saya minta Bapak membawa sejumlah uang yang Bapak sebutkan di TV.
Dari mana saya tahu kalau Anda tidak membohongi saya?
Kalau Bapak nggak percaya, tutup aja teleponnya.
Dan selamanya Bapak tidak akan bertemu dengan putri Bapak.

Aja ke saya lokasinya di mana.
Tapi jangan pernah bermain-main sama saya.
Kalau memang Anda benar, saya akan berikan uang imbalannya.
Tempat dan lokasinya nanti saya share, Pak.
Tapi Bapak jangan lupa bawa uangnya.

ibu did krsna ya
Dia.
Kalau memang betul kan.
Cuman kalau misalkan enggak.
Ya, aku juga harus tetap jaga-jaga.
Tapi kamu mau menuruti perintah dia.
Maksudnya membawa apa yang dia minta atau.
Dibawa dulu aja.
Kalau memang benar.
Kalau misalkan enggak ya.
Yaudah aku langsung berangkat ya.
Always, ma.
Udah, mama gak usah khawatir ya.
Aku sama Randy kalau ini mau telepon.
Ren, tolong jemput saya di rumah ya.
Ada yang harus kita lakukan.
Ya, makasih ya.
Selamat.
kok kayaknya alp raginya
Bu Rosa.
Al perginya buru-buru banget? Ya, dia sedang ada.
Sebenarnya saya gak harus menceritakan ini ke kamu.
Since kamu ada di rumah ini, jadi.
Sedikit banyak ya kamu juga harus tahu.
Situasi yang sedang terjadi di rumah ini.
Kami sedang berusaha untuk mencari mereka.
Dan tadi baru saja Al dapat.
Yang mengabarkan kalau dia tahu.
Semoga mereka bisa cepat ditemuin ya, Bu.
I'm
Semoga saja orang yang menelpon Al tadi.
semoga saja orang yang menelpon al tadi
Dan tidak berbohong.
Dia benar-benar menemukan Rena.
Om Al udah ceritain.
Sampai juga di rumah Om.
Aku gak mau.
Ini bukan rumah aku.
Aku nggak mau di sini.
Selamat datang di rumah Om.
Dan mulai sekarang.
Kamu tinggal di sini bersama Om ya.
Ini bukan rumahku.
Aku pengen pergi dari sini.
Aku nggak mau di sini.
Pak, kamar udah siap, Pak.
Oke baik, terima kasih.
Jaga rumah dengan baik, ya.
Kalau ada sesuatu yang mencurigakan.
Di pavilion juga ada teman saya namanya Nia dan anaknya Kayla.
Tolong dijaga ya.
Dan yang meneror saya juga.
Belum ketemu sampai saat ini.
Jadi tugas kalian masih banyak.
Jangan lengah, paham?
Maaf, Pak Bos. Saya berangkat dulu ya.
Kamu istirahat ya.
Om akan rawat kamu.
Di sini sampai kamu pulih.
Gak mau, Om.
Aku gak mau ada di sini.
Aku nggak tahu ini ada di mana.
Aku mau pulang, Om.
Aku gak mau ada di sini. Telepon papa, Om.
Saya datang ke sini.
Om belum bisa pulangin kamu.
Ke keluarga kamu.
Tapi kamu tenang aja.
Kamu akan baik-baik aja di sini.
Aku gak mau ada di sini.
Aku nggak tahu ini ada di mana.
Aku juga gak kenal sama om itu.
Papa ada di mana?
Jemput aku, Pa.
Bawa aku pulang dari sini.
Aku takut, Pa.
Kamu istirahat ya.
Lindungin aku selama di sini.
Aku takut sekali.
Aku ingin ketemu papa.
Halo, Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, Bu Sarah. Bu Sarah sehat?
Maaf kalau saya ganggu, Bu Sarah.
Eh, iya, tadi saya.
Udah sempet nonton live nya Nino, Bu.
Ya, saya juga nonton dan saya nggak nyangka aja Nino akan melakukan hal seperti itu.
Iya. Terus Alnya gimana?
Ya, Al sih nggak terlalu memperdulikan ya.
Karena konsentrasinya Al sekarang tuh adalah mencari Rena sama Askara.
Jadi apa yang diperbuat sama Nino tuh nggak terlalu dipikirin sama Al.
Terus setelah konferensi pers kemarin apa ada perkembangan lagi?
Sebenarnya ada ya, Bu Sarah ya.
Karena sekarang Al sama Randy itu lagi ada di suatu tempat.
Karena katanya ada yang menelpon dan orang tersebut tahu keberadaan dan lokasinya Reina.
Tapi ini beneran kan, Bu?
Maksudnya informasi ini bisa dipercaya atau tidak?
Karena saya juga berharap orang tersebut benar benar memberikan informasi yang tepat.
Saya juga sebenarnya khawatir sih dengan keselamatannya Al.
Tapi Al kan nggak pergi sendiri.
Ada Randy yang menemani.
Dan saya juga percaya Randy akan menjaga Al dengan baik.
Iya, soalnya di zaman sekarang ini kita memang harus ekstra hati-hati sih.
Ya, sebenarnya Bu Sarah.
Saya juga mau cerita.
Ada yang membebani pikiran saya.
Memangnya ada apa lagi, Bu?
Jadi kemarin Al pulang membawa seorang perempuan dan anaknya.
Ya, Al cerita ke saya.
Katanya Nia ini adalah perempuan yang sama-sama terdampar waktu mereka habis kecelakaan pesawat tuh.
Mereka terdampar di pulau.
Dan mereka sudah berjanji.
Untuk saling menolong.
Ya karena alasan kemanusiaan sih.
Jadi ya Al memperbolehkan dan menampung sementara Nia dan anaknya ini di rumah Pondok Pelita.
Kenapa diizinin, Bu?
Memangnya nggak ada keluarga yang lain?
Kok bisa tiba-tiba tinggal di situ?
Masalah itu saya juga kurang tahu, Bu Sarah.
Saya juga masih mau mencari tahu lebih banyak lagi soal Nia ini dari Al.
Ya, tapi kita tetap harus hati-hati, Bu.
Ini kan orang baru.
Paling nggak mungkin Ibu Rosa bisa cari tahu dulu latar belakangnya.
Iya, paling nggak buat kita penasaran kita itu jadi hilang.
Ya, Bu Sarah benar sih.
Makanya saya juga nantilah saya akan.
Gimana caranya saya akan mengorek lebih jauh lagi mengenai Nia Nia ini.
Saya juga nggak akan percaya begitu aja.
Ya, apalagi sekarang ini kan kita juga sedang menghadapi banyak persoalan ya.
Jadi pikiran saya tuh benar-benar terbelah, Bu Sarah.
Ya, alhamdulillah saya udah sedikit banyak ya.
Sedikit tenang setelah bicara sama Bu Sarah.
Terima kasih ya.
Bu Sarah.
Alhamdulillah saya sehat.
Ibu juga sehat-sehat terus ya.
Bu Sarah juga ya.
Sekali lagi terima kasih ya.
Assalamualaikum Bu Sarah.
Saya harus benar-benar menyelidiki siapa Nia ini sebenarnya.
Jangan sampai kehadirannya menambah masalah di keluarga ini.
Kenapa? Hah?
Udah.
sudah kita ke rumah sakit ya
Ini badan kamu menggigil begini.
Kamu pucat loh, Ma.
Aku gak apa-apa kok, gak usah.
Nggak usah ke rumah sakit.
Kita ke rumah sakit aja.
Mungkin ini ada hubungannya sama transplantasi hati kamu yang baru.
Kalau aku ke dokter.
Pasti papa akan tahu kondisi aku yang sebenarnya.
Aku gak mau papa jadi khawatir.
Dengan meninggalnya Andin.
Lalu hilangnya Askara dan Rena.
Terlalu banyak beban pikiran papa.
Gak perlu aku tambahin lagi.
Ma, kita ke rumah sakit ya.
Ini kan kebetulan juga jadwal check up kamu.
Tolong jangan ada yang tutupin sama papa.
Jadi ketahuan sakitnya apa.
Penanganannya seperti apa.
Apakah memang ada hubungannya?
Sama transplantasi hati kamu yang baru ini.
Kita hadapin sama-sama.
Kamu gak sendirian.
Ke rumah sakit ya.
Oke, Mbak Mirna nih kembang-kembangnya udah mulai numbuh deh.
Yang baru kemarin kita beli. Bagus-bagus ya.
Cuma kayak masih hijau-hijau gitu.
Kebetulan nggak ada.
Iya, nggak usah.
Biarin kita aja nggak apa-apa, ini kan kerjaan kita.
Kalau semuanya Mbak yang ngerjain.
Kita ngerjain apa dong?
Kita kan gak enak sama majikan kita.
Ya kan Mbak Mirna?
Jadi mendingan Mbak Nia nggak usah.
Ikutan kerja di sini.
Mendingan balik ke kamar.
Istirahat aja gitu.
Siapa tau capek.
Gak enak kalau.
Diem-diem aja yang lain kerja.
Apalagi kan saya udah diizinin untuk tinggal di sini.
Saya nggak ada kontribusi gitu.
Gak ada.
Habis ini kita juga sudah selesai kok ya Mbak Mirna ya.
Kalau nanti ada yang bisa saya bantu.
Ada di kamar.
Ada yang bisa aku bantuin?
Gak ada lagi.
Lama-lama gue colok matanya.
Sok-sokan mau nananya minta dibantuin, minta dibantuin.
Udah kelihatan nih gerak-geriknya nih, Mbak Mirna.
Ih, kok makin ke sini kayaknya.
Makin kelihatan ya niat.
Niat busuknya tuh kayak gimana ya.
Apalagi tadi pagi tuh sok-sokan bikin sarapan buat.
Wah, gue rasa dia mau ambil hati kali tuh.
Buat Pak Bos sama Bu Bos.
Kayaknya dia sengaja dibikin kita malu, Mbak Mir.
Secara kan semalam udah kita tegur.
Iya juga sih ya.
Mungkin dia agak rada-rada kesel juga kali sama kita ya.
Ingat ya, Mbak Mirna ya.
Ingat juga ya Ki ya.
Harus mantau pergerakan dia.
Jangan sampai lengah.
Terus habis itu berhasil mendapatkan hati Mas Al.
Kita harus jagain dia.
Jangan sampai dia mepet.
Pokoknya kita harus jaga nama Andin.
Oke, kita siram lagi lah sayang.
Katanya udah kelar tadi.
Ya kan pura-pura depan dia.
Daripada dia merepet di sini.
Oh ya udah, gua udah tuh tadi.
Ini masih belum.
Lu aja udah lima.
Saya masih kepikiran soal penelponan tadi.
Sepertinya kita harus bergerak dan.
Kita harus pastikan.
Informasi ini benar atau enggak.
Iya betul, Pak.
Dan kita juga harus tetap waspada, Pak.
Dengan segala kemungkinan yang ada.
Tapi karena ini menyangkut Rena sama Askara.
Saya harus lakukan.
Saya nggak bisa diam.
Makanya kamu tolong siapkan lah ya.
Bukan sesuatu yang kita harapkan.
Saya juga akan kerahkan anak buah kita, Pak.
Setidaknya kita sudah siap.
Kalau nggak sesuai dengan harapan kita, Ren.
Saya ucapkan banyak terima kasih, Bu Sarah.
Mudah mudahan dengan apa yang kita lakukan hari ini.
Banyak orang yang.
Mau membantu untuk mencari Rena dan Rena bisa.
Secepatnya ditemukan dalam kondisi yang baik baik aja.
Iya, sama-sama, Pak.
Pokoknya aku akan bantu kamu terus.
Sampai kamu bisa dapetin Reina.
Kalau kayak gini.
Aku harus bisa dapetin perhatian dari Nino.
Ada apa, Bu Sarah?
Kayaknya karena kurang tidur deh.
buat nemuin ren dah
saya bawa ke rumah sakit
Kita sekalian check up aja rumah.
Lagi di jalan katanya.
Siap-siap untuk kemungkinan terburuk ya.